Kini kita beralih kembali ke berita dari Pertamina.
Ribuan awak mobil tangki Pertamina di hampir seluruh depo di Indonesia akan melakukan aksi mogok kerja mulai hari ini 19 Juni.
Aksi ini dilakukan untuk menuntut pengangkatan status karyawan tetap.
Dan aksi juga dilakukan sebagai bentuk penolakan PHK sepihak yang dilakukan Pertamina Patra Niaga terhadap lebih dari 400 karyawan melalui pihak ketiga.
Puluhan awak mobil tangki depo Plumpang, Jakarta Utara ini sedang mempersiapkan diri dan atribut untuk menggelar aksi mogok kerja.
Rencananya aksi mogok dimulai pada pukul 00 waktu Indonesia Barat dan diyakini akan berpengaruh pada distribusi BBM Pertamina.
Mereka menuntut Pertamina Patra Niaga memenuhi nota pemeriksaan yang sebelumnya telah diberikan oleh Suku Dinas Ketenagakerjaan DKI Jakarta.
Di antaranya pengangkatan menjadi karyawan tetap, upah lembur, dan hak karyawan lainnya.
Aksi mogok ini rencananya diikuti oleh puluhan ribu awak mobil tangki di Depo Plumpang, Merak, Tasikmalaya, Lampung, dan Surabaya.
Dan untuk mengetahui tanggapan dari PT Pertamina Patra Niaga sudah bergabung melalui sambungan telepon Corporate Secretary PT Pertamina Patra Niaga, Rudi Permana.
Selamat pagi, Pak Rudi.
Pak Rudi, terkait dengan rencana aksi hari ini, sebenarnya apa yang menjadi tuntutan utama oleh para supir tersebut sehingga harus akhirnya mogok kerja?
Baik, selamat pagi semuanya.
Saya pertama mau meluruskan dulu dan mengucapkan selamat berpuasa ibadah Ramadan tahun ini. Ya.
Kalau mengenai tuntutan sebenarnya perlu kita klarifikasi dulu.
Karena kalau tuntutan mereka untuk jadi karyawan.
Itu mereka sudah dilakukan oleh perusahaan pemborong pekerjaan pengangkutan yang saat ini berkontrak dengan PT Pertamina Patra Niaga.
Nah, seperti kita sama-sama ketahui, kalau dalam proses seleksi penerimaan karyawan itu ada fasenya ya.
Nggak mungkin langsung jadi karyawan tetap.
Ada masa percobaan, masa evaluasi, setelah lulus seleksi baru jadi karyawan tetap.
Nah, di sini terjadi ketidak.
Sinkronan antara perusahaan P4 tadi dengan karyawan-karyawannya mereka.
Jadi saya kalau mereka ditanya apakah mereka karyawan Patra Niaga, saya pastikan mereka bukan adalah karyawan dari Patra Niaga.
Nah, proses ini yang terjadi setelah ada tantangan kontrak kerjasama mereka dan mereka menyetujui dengan apa yang tertulis di dalam kontrak tadi, ada evaluasi 3 bulan.
Tapi syarat-syaratnya mereka tidak terpenuhi.
Kemudian standar kinerja mereka juga jauh di bawah standar performance yang terbaik.
Kemudian ada beberapa tindakan indisipliner yang mereka lakukan.
Kemudian juga dari kondisi kesehatan yang tidak lolos gitu ya.
Terus juga yang lebih.
Yang menentukan juga dalam proses seleksi ini ada proses dari lembaga psikolog untuk melihat emosionalnya mereka.
Nah, faktor-faktor inilah yang menyebabkan akhirnya mereka tidak bisa lolos dalam evaluasi penerimaan karyawan tetap tadi.
Intinya Patra Niaga di sini tetap harus mendorong perusahaan P4 tadi untuk adanya ya koordinasi dengan mereka.
Saat ini masih berjalan dengan baik.
Bahkan sudah ditawarkan untuk seleksi ulang segala macam, tapi mereka kebanyakan menolak.
Nah, kalau seandainya di sini para teman-teman yang lagi mogok ini.
Dalam memberikan layanan pada masyarakat tetap terjaga dengan baik.
Ya Pak, dari jumlah pekerja yang dengan syarat-syarat yang baru saja Bapak jelaskan.
Itu ada berapa orang yang akhirnya lolos dan berapa orang yang akhirnya tidak lolos?
Kita karyawan yang karyawan P4 itu kurang lebih ada 12 ribuan ya.
Contoh aja Pelumpang lah. Pelumpang itu, TBM Pelumpang itu ada 1.650 orang.
Yang tidak lolos seleksi evaluasi ya, kita nggak seleksi, evaluasi.
Itu kurang lebih ada 350 orangan.
Dan itu rata-rata ada yang memang sudah masa usia pensiun, yang sudah di atas 55 tahun.
Memang kondisi mereka menolak untuk ikut.
Menandatangani kontrak untuk jadi pengangkatan karyawan.
Kemudian ada juga ya memang ada tindakan tindakan yang merugikan perusahaan.
Itu juga salah satu jumlahnya.
Tapi kalau ditanya apakah kecukupan tenaga kerja cukup, saya jawab ya, masih dalam kondisi rasio yang cukup.
Ya Pak, saya ingin mengkonfirmasi kembali bahwa kita menerima informasi.
Ada sekitar 400 karyawan yang di PHK secara sepihak.
Apakah itu benar dan apa yang menjadi alasan?
Itu total ada di beberapa lokasi kita.
Ya itu alasannya tadi ya saya sebutkan tadi gitu ya.
Ada tindakan pencurian BBM.
Kalau kita bicara sebagai logic dalam satu perusahaan.
Kalau kita punya karyawan yang tidak disiplin.
Performance-nya satu bulan hanya satu hari aja masuk kerja.
Atau kurang dari 100%.
Kira-kira apakah kita menyetujui untuk mengangkat mereka sebagai karyawan tetap.
Itu kan satu pertanyaan besar ya sebenarnya.
Nah, dan kebanyakan ini masalahnya kita tidak sepihak.
Mereka sudah menandatangani kontrak untuk sebagai kerjasama sebagai karyawan tetap.
Dan itu di atas materai.
dan mereka menandai kontrak
dan mereka menandai kontrak
Memahami apa yang mereka harus lakukan.
Pertama adalah performance.
Supaya ada tiga kehadiran.
Kesiapan mereka untuk melakukan pekerjaan.
Itu sudah ada dalam turangan kontrak.
Dan itu sudah kita lakukan dengan baik.
Dan sesuai dengan aturan perundang-undangan tenaga kerja yang ada.
Baik, bagaimana dengan kondisi distribusi ke depan sampai pada tanggal 26?
Seperti yang kita tahu ini orang-orang mulai mudik untuk menuju hari Lebaran ini.
Bagaimana distribusinya, apakah masih lancar?
Dan apakah antisipasi ya dengan adanya gerak
Sampai hari ini kita sudah, yang dari kemarin ya, yang mereka sudah menyatakan akan melakukan aksi mogok.
Jadi nggak ada masalah.
Kemudian juga sampai tanggal 26 dengan kondisi seperti ini kita merasa tidak ada kendala sama sekali.
Karena tidak semua TBBM ini terlibat dalam aksi mogok.
Ya, hanya sebagian kecil saja.
Dari TBBM yang kita kelola.
Kemudian untuk memastikan jaminan BBM dibuat masyarakat.
Tapi mau mudik ini ya, kami sudah buat beberapa program.
Jadi ahli supply.
Misalnya kalau Jakarta lumpuh, kita bisa alihkan ke tempat lain yang ada supply-supply yang ada.
Tapi insya Allah ya, teman-teman di lapangan yang sudah loyal kepada Patra Niaga.
Dan perusahaan-perusahaan yang bekerja sama dengan kita.
Itu mereka siap mensupport program.
Siap siaga untuk tahun ini dalam distribusi BBM.
Dan kami tidak ada kekhawatiran terhadap kekurangan BBM.
Jadi saya harap masyarakat itu bisa lebih bijak mengkritisi isu-isu yang ada saat ini.
Kami grup Pertamina itu tetap memastikan masyarakat dapat nyaman, tenang.
Menuju ke daerah masing-masing untuk menikmati liburan Lebaran ini.
Baik, Pak Rudi Permana, terima kasih atas klarifikasi dan informasi.
Terima kasih telah bergabung bersama CNN Indonesia Business.